STAN melepas 3.231 mahasiswa dan mahasiswi terbaik mereka.
Dari jenjang diploma 1, 3, dan 4.
Dalam kondisi pandemi ini, STAN menggelar wisuda mereka secara virtual.
Dengan menghadirkan 2.883 wisudawan melalui aplikasi Zoom.
Ini pengalaman luar biasa nih, karena ini pertama kali melaksanakan wisuda online ya.
Ini saya melebihi ekspektasi dari awal.
Tadinya kirain bakal banyak tapping segala macam.
Saya paham bahwa ini ada kesulitan ini ya, teknis kayak gitu.
Tapi tadi udah melihat perjalanan ini buat saya sangat bahagia lah ya.
Luar biasa ini.
Saya kerja sama-sama Trans.
Ini sangat membantu.
Direktur STAN Rahmadi Murwanto menyampaikan,
Wabah COVID-19 ini diharapkan bisa jadi pembelajaran bagi wisudawan.
Untuk bertransformasi secara teknologi.
Wisudawan tahun ini adalah unik luar biasa.
Mereka paling tidak satu semester itu mengikuti daring ya.
Saya berharap pertama mereka sudah familiar dan punya mindset menggunakan teknologi gitu.
Tidak lagi berpikir di masa lalu.
Bekerja masuk kantor terus sampai sore kemudian pulang.
Tetapi mereka bisa di mana saja, bisa fleksibel menggunakan teknologi.
Dan yang kedua tetap saya minta mereka menjaga nama baik kampus ya.
Kami ngurusi uang.
Ngurusi uang itu tadi seperti Bu Menteri katakan, integritas.
Integritas harus selalu menjadi bagian utama mereka.
Karena kalau sampai itu tidak mereka jaga.
Saya yakin kita mungkin akan tidak mempunyai nama baik yang cukup.
Dari jajaran wisudawan terbaik.
Terdapat mahasiswa dari program
Afirmasi yang berhasil meraih tiga besar indeks prestasi tertinggi.
Pada program studi Diploma 1 Pajak.
Yakni atas nama Ari Even dengan perolehan IPK 3,9.
Saya berharap semoga ilmu-ilmu yang telah saya dapat.
Maupun pengalaman-pengalaman yang telah diceritakan oleh dosen-dosen.
Dan bimbingan serta arahan daripada dosen maupun sivitas akademika dari Politeknik Keuangan Negara STAN.
Tidak hanya saya terima sendiri.
Tapi saya juga dapat aplikasikan dalam
kehidupan selanjutnya maupun di pekerjaan nanti.
Semoga saya bisa menjadi seorang ASN yang berprofesional dan berintegritas.
Program afirmasi ini merupakan program pendidikan.
Yang dikhususkan bagi talenta-talenta dari Indonesia Timur.
Selain Ari dari Kupang,
Ada juga wisudawan lain dari Maluku dan Papua.
Meski selama pembelajaran jarak jauh ini masih terkendala infrastruktur internet,
Semangat belajar mereka masih tetap tinggi.
Selama waktu saya kuliah itu saya merasa banyak keterbatasan juga.
Di daerah saya ada pemadaman secara bergilir.
Yang menyebabkan saya mungkin pernah nggak masuk.
Tapi saya kasih alasan yang jelas.
Terus sering kali keterbatasan kuota.
Tapi kampus telah memberi jalan keluar yang terbaik.
Dengan memberi kuota untuk menutupi kekurangan.
Ada giliran juga untuk pemadaman lampu.
Dan saya itu selama PJJ.
Nginap di rumah kawan agar bisa PJJ-nya berlangsung dengan lancar.
Bisa menerima materi juga dengan baik.
Mereka berharap bisa menjadi ASN yang jujur dan profesional.
Serta bisa memajukan daerah mereka ke depannya.